Dan kopilot maskapai Batik Air tertidur selama 28 menit saat pesawat terbang dari Kendari ke Jakarta.
Akibatnya pesawat yang membawa 153 penumpang sempat menyasar ke udara Cianjur, Jawa Barat.
Peristiwa tersebut berdasarkan laporan KNKT yang terjadi pada 25 Januari 2024 lalu.
Pilot dan kopilot menerbangkan pesawat Batik Air dari Kendari menuju Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Jakarta.
Tertidurnya pilot dan kopilot secara bersamaan sekitar 28 menit mengakibatkan pesawat tidak berada pada jalur penerbangan yang benar.
Sebanyak 153 penumpang dan pesawat bisa mendarat dengan selamat di Bandara Soekarno-Hatta.
Sementara itu menindaklanjuti peristiwa tersebut,
Maskapai Batik Air menonaktifkan
Sementara terhadap pilot dan kopilot yang menerbangkan pesawat rute Kendari Jakarta.
Keputusan ini diambil sebagai bentuk keseriusan maskapai terkait aspek keamanan dan guna kepentingan investigasi.
Pihak Batik Air menegaskan perusahaan telah menerapkan kebijakan istirahat yang memadai untuk seluruh karyawannya.
Dari keterangan pers yang diterima Kompas TV,
Danang Mandala Prihantoro menerangkan Batik Air mengambil tindakan preventif dengan menonaktifkan
Sementara pilot penerbang nomor ID 6723 rute Kendari ke Jakarta yang bertugas pada 25 Januari 2000.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Memberikan teguran keras kepada maskapai Batik.
Adanya pilot dan kopilot yang tertidur selama 20 menit saat pesawat sedang terbang.
Selain itu, tim Dirjen Perhubungan Udara akan memberikan sanksi kepada pilot dan kopilot tersebut sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Kementerian Perhubungan akan menginvestigasi masalah ini agar tidak lagi terulang di kemudian hari.